Sementara itu komoditas yang menyumbang deflasi di antaranya beras, ikan segar, dan beberapa jenis sayuran.
Dan berikut kami tampilkan data-data realisasi inflasi di Maret 2000.
Sementara secara tahunan.
Sementara untuk penyumbang inflasi di bulan Maret 2018 yang tertinggi adalah bahan makanan dan juga transportasi.
Kemudian diikuti oleh makanan jadi.
Dan ini adalah data untuk sejumlah daerah yang mengalami inflasi tertinggi di Indonesia.
Walaupun ada sejumlah kota yang deflasi justru pada bulan Maret 2018, yaitu di 25 kota dengan deflasi yang